Dan kami akan ajak Anda untuk mengamati rekapitulasi suara pemilu 2019.
Sudah ada koresponden kami di sana, ada Arman Helmi di gedung KPU Jakarta.
Sepertinya para pemilih ataupun juga masyarakat masih tetap harus menunggu dengan sabar.
Karena penghitungan atau rekapitulasi perolehan suara tingkat nasional masih tetap terus berlanjut.
Ini progres dari 385.066 TPS dari total jumlah TPS secara keseluruhan di seluruh Indonesia yang mencapai
Sementara kita akan pantau dulu hasil.
Sementara untuk rekapitulasi penghitungan perolehan suara untuk pasangan presiden wakil presiden nomor urut 1 Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Yaitu sekitar 40.733.446 suara.
Jadi memang kenapa masyarakat bertanya begitu panjang dan agak lama untuk mengetahui hasil penghitungan suara.
Atau rekapitulasi penghitungan perolehan suara karena memang Komisi Pemilihan Umum saat ini melakukan metode penghitungan suara secara manual berjenjang.
Di mana penghitungan suara secara manual berjenjang ini, Reinhardt, telah dimulai pada tingkat TPS.
Pada 17 hingga 18 April 2019 yang lalu. Setelah selesai kemudian masuk pada penghitungan suara di tingkat kecamatan untuk manual berjenjang.
Seperti itu, di mana target untuk KPU kecamatan sudah harus menyelesaikan penghitungan suara secara manual berjenjang ini pada 5 Mei.
Kemudian beralih pada tingkat KPU Kabupaten Kota, di mana KPU Kabupaten Kota juga sudah harus merampungkan penghitungan suara secara manual berjenjang.
Pada 8 Mei 2019.
Kemudian di tingkat provinsi, di mana target penghitungan suara sudah harus selesai pada 13 Mei 2019.
Dan akhirnya nanti di KPU tingkat pusat akan diumumkan secara resmi hasil penghitungan suara secara manual berjenjang itu pada 22 Mei.
Jadi tahapan-tahapan inilah yang saat ini masih dijalankan seperti itu dari tingkat bawah mulai dari TPS, kecamatan, kabupaten, kota, provinsi hingga tingkat pusat seperti itu.
Dan ya, kami juga akan menyampaikan bahwa.
Sejauh ini jumlah korban atau KPPS yang menjadi korban baik yang sakit maupun meninggal pada pemilu atau pemungutan suara 17 April yang lalu.
Sejauh ini yang wafat atau KPPS yang wafat tercatat pada hari Sabtu kemarin 27 April 2019 pukul 18 waktu Indonesia Barat yang meninggal sudah 272 orang.
Yang sakit 1.878 orang, sementara total keseluruhan yang menjadi korban adalah 2.150 orang seperti itu, Reinhardt.
Jadi memang sejauh ini Komisi Pemilihan Umum kemarin juga Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman pada saat berdialog di salah satu kafe ataupun juga lounge di Jakarta menyatakan kepada pers dan juga awak media bahwa KPU tengah mengusahakan untuk memberikan asuransi kesehatan kepada para korban, terutama petugas KPPS yang meninggal ataupun sakit.
Karena menurut Ketua KPU masalah asuransi kesehatan ini sepertinya sudah disinggung oleh Perludem pada 2014.
Namun sepertinya asuransi ini masih tetap harus.
Melalui tahapan penggodokan di Komisi 2 DPR RI, di mana Komisi 2 sepertinya sudah pada awalnya sudah menyetujui, namun sepertinya ini masih menjadi janggalan atau hambatan seperti itu di Kementerian Keuangan.
Di mana Kementerian Keuangan masih akan terus menggodok berapa besaran asuransi kesehatan.
Nah, sambil menunggu asuransi kesehatan ini selesai atau diketok palu, sejauh ini Kementerian Kesehatan, Kementerian Keuangan maksud kami dan juga KPU telah menyepakati tunjangan bagi yang meninggal petugas KPPS.
Yang meninggal akan menerima uang sejumlah 36 juta rupiah dan yang sakit akan menerima tunjangan sebanyak 30 juta rupiah.
Ke depannya juga Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman mengatakan pada pemilu yang akan datang pihaknya akan melakukan seleksi sebaik mungkin baik fisik maupun psikis daripada petugas KPPS.
Yang akan bertugas karena memang bukan hanya faktor jasmani saja yang dibutuhkan untuk bekerja pada pemungutan suara sampai penghitungan perolehan suara, namun juga tekanan-tekanan yang begitu berat sehingga membutuhkan psikis.
Dan juga kondisi rohani yang juga yang prima dan mantap seperti itu, sehingga ke depannya tidak akan ada lagi banyak korban seperti itu.
Dan mengenai wacana akan bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan yang akan menempatkan petugas medis di setiap TPS juga ini masih menjadi pembicaraan serius antara KPU dan Kementerian Kesehatan.
Karena menurut Ketua KPU untuk menempatkan petugas medis baik dokter maupun perawat di 813.000 TPS itu membutuhkan biaya yang cukup besar, sehingga ini masih akan terus dibicarakan seperti apa, Reinhard.
Dan diharapkan nanti pada pemilu.
Pemilu yang akan datang sudah tidak akan ada lagi korban yang berjatuhan. Reinhardt.
Terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia langsung dari gedung KPU di Jakarta.